Kenapa bukan Nino?
Kasih jalan, kasih jalan. Awas, awas, awas. Ayo, Pak, maju, Kasih, kasih jalan, kasih jalan. Maju. Mundur. Ah, makasih ya Pak Amar. Iya, sama-sama. Ayo Pak, maju, maju, maju. Sini, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak. Kenapa nggak ada Pak Nino ya?
Lebih baik saya ikutin aja mobil itu.
Ikutin mobil putih yang tadi, Pak.
Iya Pak, siap.
Meski saya dan Andin dari dulu berseberangan.
Tapi saya yakin Andin bisa memposisikan dirinya saat ini.
Ia paham dengan situasi yang gawat ini.
Kita sekarang lagi mau jalan-jalan nih.
Iya. Keisha, Keisha, Keisha. Keisha, Keisha, tahan ya sayang ya.
Remnya.
Sih? Ya Allah.
papa pelan pelan ya pa
papa pelan pelan pa
Awas, Pak!
Ayo.
Aku akan menang.
Lu pelan-pelan sih minumnya sampai keselak begitu.
Apa sekarang dia udah baik-baik aja?
Apa dia udah ditanganin sama dokter?
Tapi mama gak bisa berbuat apa-apa sekarang.
Mama berharap kamu sekarang udah baik baik aja.
Mama sendiri yang akan menyesal.
Pak, Pak, Pak.
Muter balik, muter balik.
Putar balik sekarang.
Ya, ada kecelakaan itu.
Ya Allah, Pak.
Ini kenapa berhenti begini sih, Pak?
Ini saya buru buru.
Kenapa sih ada aja halangannya?
Coba cek GPS deh, Pak.
Cari alternatif jalan lain.
Ini harus buru buru ke rumah sakit nih.
Gimana kondisi Keisha sekarang ya?
Apa Andin sama Catherine udah sampai di rumah sakit?
Papa gak segera nolongin kamu.
Coba kamu periksa, periksa kap mobilnya, ada bocor-bocor nggak? Kamu coba periksa, periksa.
Ke belakang situ. Halo, ambulan. Saya butuh ambulan sekarang. Saya sekarang berada di Jalan Melati.
Tepatnya di pertigaan jembatan dan ini tepatnya di Tugu maksud saya. Saya
Tunggu sekarang. Ada yang kecelakaan, Pak. Terima kasih. Halo Pak Polisi. Saya ingin melaporkan.
Atas nama Amar Mahendra, di sini terjadi kecelakaan, Pak. Tepatnya di Jalan Melati.
Pusat di Tugu dan ada jembatan di pertigaan, Pak. Baik, ada terjadi kecelakaan di sini, Pak.
Ya, saya tunggu segera, Pak. Terima kasih. Ibu Andin, Ibu Andin bertahan. Bertahan ya.
Sebentar lagi bantuan akan datang. Oke? Gimana nih, Pak? Belum bisa putar balik.
Ya mau gimana lagi? Bisa-bisanya macet kayak begini ya.
Aku coba telepon Andin ya, mudah-mudahan mereka udah sampai rumah sakit. Semoga.
Aja Keisha udah ditangani dokter.
Kenapa sih ambulan ini kok nggak datang-datang?
Mas, Mas, saya minta tolong. Tolong carikan ambulan terdekat di sini. Ya, sekarang tolong.
Mas, Mas, saya minta tolong sama Mas boleh? Tolong Mas carikan kalau ada polisi-polisi lalu lintas di
Seberang sana, tolong kabarin kalau ada kecelakaan di sini. Sekarang, sekarang. Mas, Mas jangan ngeliat aja, ayo.

Lagi sibuk ngurusin Keisha ya? Sampai nggak diangkat kayak begini.
Mungkin lah. Masa Keisha separah itu sampai mereka panik.
Mungkin jadi kepikiran.
Yang penting udah gerak.
Mau nganter makan siang ke kantor.
Nanti papa datang malah aku di rumah sakit.
Aku kok lemes banget ya.
Kok aku deg-degan ya?
Sesek napas gini, ada apa ini?
Aduh ya Allah, kok perasaan aku gak enak sih.
Kok Papa belum nelfon-nelfon?
Biasanya papa kalau pergi pasti ngasih kabar.
Nino juga belum telepon.
Ya Allah, ada apa ini?
minuh juga belum telfon

Ada apa ini ya Allah?
Yang kecil.
Coba dong, buka di situ, coba bantuin.
Ini pasti Nino yang kecelakaan.
Sesuai dengan harapan gue.
Coba gue liat dulu ah.
Aduh, kasihan banget lagi ini anak kecil.
Eh, di sana juga ada anak kecil lagi.
Mas, pelan-pelan Mas, hati-hati kepalanya Mas.
Ayo, tolong segera dibawa ke rumah sakit, Mas, sekarang, Mas.
Pak, Pak, ini ada anak kecil, Pak.
ada anak kecil
Dia nggak tahu kamu di situ.
Jangan ganggu kami.
Korban harus segera dibawa ke rumah sakit. Tapi itu anak.
Aduh.
Diangkat-angkat sih telepon papa.
Ya Allah, ini ada apa ya?
Gak biasa-biasanya papa kayak begini.
Kok perasaan aku gak enak ya? Ada apa ini?
Kok tiba-tiba aku kepengen ketemu sama papa sama Keisha ya?
Kenapa ini? Kenapa begini sih?
Ya Allah, mudah-mudahan gak ada apa-apa ya Allah.
Ini catat namanya.
gak ada apa apa ya allah
Pak. Ayo, Mas.
ya banduh sis
Tadi nama Ibu Catherine sudah dicatatkan, Pak ya. Tahan Ibu Ani.
Masih ada satu orang lagi, Mas.
Pak.
Mas masukin ya.
Coba.
Bertahan, Ibu Andin.
Aku harus bertahan.
Aku harus hidup demi anak-anak.
Bu Andin akan baik baik saja.
Sabar ya, Bu Andin.
Kalau Ibu Andin bisa sampai di rumah sakit secepatnya, Mas.
Anak ini kita.
Padahal dia sendiri juga masih kesakitan.
Tapi demi anak kecil yang gak dia kenal.
Dia tetap mencoba untuk menahannya.
Ya, saya mau ngasih laporan, Pak.
Jadi ini terjadi pas siang tadi.
Kenapa bukan Nino?
Bisa-bisanya lo salah sasaran.
Kalau Keisha kenapa-napa.
Pokoknya Keisha nggak boleh kenapa-napa.
Keisha gak boleh kenapa-napa.
Keisha harus baik-baik aja.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba memohon ampun pada Engkau.
Atas dosa-dosa yang pernah hamba perbuat.
Jangan menghukum hamba melalui anak hamba.
Hamba tidak sanggup membayangkan.
Jika sesuatu terjadi padanya.
Waktu kunjungan Ibu sudah habis.
Ya Allah, jangan.
No, jangan ya.
Udah, Sa, kamu ingat.
Kita lagi proses kan.
kamu harus berhati hati
Aku gak mau, Keisha di sini aja.
Sama mama ya, kita bobo di sini ya.
Sebentar aja ya, Bu ya.
Hamba mohon pada Engkau.
Dan jauhkan Keisha dari orang-orang yang jahat ya Allah.
Hamba juga ingin menjadi ibu yang baik.
Yang bisa merawat dan selalu ada di sisi anak hamba, ya Allah.
Pak, Pak, Pak, maaf, saya mau.
Ada anak kecil.
Datang ke sini berobat untuk.
Karena kesedak makanan.
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.
Maaf Pak, di rumah sakit ini.
enggak bisa berjalan jalan
Anak yang masuk Kunanta Sedak.
Gak mungkin, Pak.
Soalnya mereka datang ke sini duluan.
Dan ini salah satunya rumah sakit yang dekat dari kantor saya.
Tolong cek saya lagi.
Gak ada pasien atas nama Kese Prasetya.
Ataupun pasien anak yang tersedak, Pak.
Oh, ke rumah sakit mana?
Rumah sakit yang paling dekat dari kantor kan cuma ini.
Masa dibawa jauh banget?
Kondisi Keisha kan lagi urgent.
Mending sekarang kita ke UGD dulu ya.
Nanti malah tambah parah kaki Bapak.
yang penting anak saya aja dulu
Nggak merhatiin jalan.
Sepertinya rumah sakit ini lagi.
gak maunya pak
nanganin korban kecelakaan ya
Korban akan ditangani.
Dan korban sekarang ada di rumah sakit.
Kenapa harus ada polisi sih?
Dan dia ngerasa baik-baik aja.
Terus gimana ini dengan Keisha?
Kan malah nangis.
Tapi kan dia lebih tenang, gak mondar mandir lagi.
Beberapa hari ini.
Saya emang bener-bener gelisah.
Seperti yang saya kasih tahu ke kalian.
Kalau anak saya akan tersedak.
Makanya saya sekarang cuma bisa doain dia.
Semoga dia gak kenapa-napa.
Padahal kalau di kampung.
Itu pertolongan pertama.
Ditepuk tengkuknya, Sa.
Udah bagus dibawa ke rumah sakit.
Saya juga nggak bisa dapat kabarnya sekarang kan.
Saya nggak bisa telepon dia.
Ya Allah, Keisha.
Besok mama peluk lagi ya.
Mama akan peluk kamu.